Pemprov DKI Jakarta mengumumkan nama baru OKO Trip.
Ada 11 angkutan mikro dan angkutan umum yang siap berintegrasi dengan program integrasi transportasi antar moda DKI Jakarta, Jaklingko.
Program OKO Trip atau One Karcis One Trip sudah berjalan selama 9 bulan terakhir.
Kini Pemprov DKI Jakarta, operator angkutan bus kecil Transjakarta termasuk LRT, meluncurkan nama baru Jaklingko atau Jakarta Lingko.
Lingko diambil dari kosakata baru bahasa Indonesia yang artinya jejaring atau tersambungkan.
Sementara itu, Direktur Utama PT Transjakarta Budi Kaliwono optimistis program Jaklingko akan semakin memperbaiki sistem transportasi di Jakarta.
Terkait penamaan kartu Jaklingko, masyarakat yang sudah memiliki kartu OKO Trip masih dapat menggunakan kartu tersebut.
Hari ini hari bersejarah karena untuk pertama kalinya dalam sejarah DKI.
Angkutan umum mikro bekerja bersama dengan angkutan yang dikelola oleh pemerintah.
Ini tidak pernah terjadi sebelumnya, 11-11-nya ikut.
Dan ini hasil negosiasi, pembicaraan, saling menghargai, saling menghormati, sehingga muncul kesepakatan ini.
Dari situ nanti warga Jakarta bisa berangkat dari mana saja ke mana saja.
Ini awal nih, termasuk MRT, LRT, kemudian commuter line.
Kita berharap nantinya dalam satu.
Sistem integrasi, harganya nanti kita putuskan kemudian, sekarang masih dalam proses pembicaraan. Ya.
Jadi kami bekerja sama dengan para pemilik melalui koperasi atau perusahaan yang mereka miliki.
Dari pemilik itu berkontrak dengan Transjakarta.
Dan mereka mempekerjakan pramudi sesuai dengan ketentuan yang ada di kontrak.
Jadi mesti ada BPJS, mesti salary-nya berapa hariannya, semuanya ada.
Dan ini mestinya jauh lebih baik daripada sebelumnya.
Tidak ada ketentuan-ketentuan tersebut.
Sehingga kalau dengan supir saya yakin ini harusnya lebih baik.
Artinya akan lebih ter-challenge untuk bisa bekerja lebih melayani masyarakat.
Itu yang kami harapkan semua.